Irjen Pol Ferdy Sambo untuk sementara jabatannya dinonaktifkan.
Keluarga almarhum Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat atau Brigadir J.
Menerima kedatangan anggota Kompolnas Benny Mamoto dan perwakilan Kemenko Polhukam di rumahnya.
Di Kecamatan Sungai Bahar, Kabupaten Muaro Jambi pada Selasa.
Kedatangan mereka untuk mengumpulkan keterangan dari anggota keluarga.
Terkait kondisi jenazah almarhum Brigadir Yosua saat sampai di rumah duka.
Sebelumnya, pihak keluarga melalui kuasa hukum Kamarudin Simanjuntak di Jakarta.
Meminta agar jenazah almarhum Brigadir J diatopsi ulang.
Permintaan itu disampaikan usai melaporkan adanya dugaan pembunuhan berencana.
Terhadap Brigadir J ke Bareskrim Polri.
Maka kami meminta supaya dilakukan visum et repertum ulang dan otopsi ulang.
Untuk mengetahui kepastian sebab-sebab kematian daripada almarhum ini.
Menanggapi hal itu,
Polri memberikan keleluasaan kepada keluarga untuk mengajukan permohonan autopsi ulang jenazah Brigadir J.
Kadiv Humas Polri Irjen Pol Dedi Prasetyo pada Selasa mengatakan.
Permintaan autopsi ulang bisa dipenuhi asal dilakukan oleh tenaga ahli forensik yang kompeten.
Besok akan disampaikan oleh kedokteran forensik dari hasil otopsi pertama.
Pihak pengacara boleh menanyakan secara terbuka.
Nanti akan diambil oleh penyidik juga, silahkan.
Pihak keluarga besok mau menanyakan, silakan. Ya, silakan.
Kita terbuka pada prinsipnya.
Polisi memang belum pernah menyampaikan hasil autopsi Brigadir J secara utuh kepada publik.
Rencananya polisi akan menyampaikan hasil otopsi awal.
Yang telah dilakukan tim penyidik kepada pihak keluarga pada hari ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.